Namun calon wakil presiden nomor urut 02 Sandiaga Uno memastikan ia dan pasangannya Prabowo Subianto tidak akan menghadiri.
Sidang perdana perselisihan hasil pemilihan umum calon presiden dan wakil presiden di gedung MK pada Jumat besok.
Prabowo Sandi akan tetap memantau sidang melalui media mainstream.
Sidang akan dihadiri tim hukum BPN Prabowo Sandi yang dipimpin oleh Bambang Wijoyanto.